Tengah menjadi sorotan usai penyerangan yang terjadi di dua masjid di Selandia Baru.
Pelaku penyerangan disebut-sebut terinspirasi dari game berbasis online ini.
Melihat fenomena ini, Majelis Ulama Indonesia MUI Jawa Barat mempertimbangkan.
Untuk mengeluarkan fatwa haram mengenai game ini.
Dilansir dari detik.com, Ketua MUI Jawa Barat Rahmat Syafiei menyatakan,
Akan meneliti dahulu mengenai dampak dari game ini.
Ia menilai segala sesuatu yang memberikan dampak negatif secara luas akan dilarang oleh MUI.
Apalagi sampai menstimulus seseorang untuk melakukan tindakan kejahatan.
Game besutan Tencent Games ini memang tengah digandrungi masyarakat dunia, termasuk Indonesia.
Game sendiri berkisah tentang seseorang yang harus bertahan hidup dengan berperang melawan orang lain.
Dengan menggunakan senjata.
India sendiri telah melarang anak dan remaja untuk bermain game ini.
Karena dinilai mengandung aksi kekerasan dan berpengaruh buruk terhadap generasi muda.
Pertama. Yang kedua tentu saja adalah masukan-masukan dari berbagai masyarakat, terutama setelah kejadian di teror di Selandia Baru. Selandia Baru. Nah, tetapi catatan pentingnya bahwa sekali lagi saya kira Majelis Ulama Indonesia
Terutama di Jakarta, akan berkoordinasi dengan Majelis Ulama Indonesia yang ada di Jawa Barat.
Tentang seperti apa masukan yang ada di sana dan masukan yang ada di MUI pusat.
Itu yang pertama.
Lalu yang kedua, kami dari MUI Pusat ataupun dari yang MUI Jawa Barat.
Tidak akan terburu buru melakukan.
Mengeluarkan fatwa.
Karena kami lebih fokus bagaimana memfokuskan game ini dikaji secara mendalam.
Karena setelah kita coba serap dari berbagai aspirasi.
Banyak sekali orang yang terhibur dengan game game yang seperti ini gitu kan.
Dan kalau kemudian ada inspirasi karena misalnya ada yang menyatakan di
Bahwa teror yang ada di Selandia Baru itu.
Senjatanya persis bagaimana ada yang dalam game.
Ya, bukan hanya yang ada dalam game.
Dengan senjata senjata yang ada memang game itu memang mengambil apa namanya persis ya.
Dipersiskan dengan senjata-senjata yang selama ini ada.
Jadi tidak bisa kalau hanya persamaan senjata.
Lalu jadikan alasan bahwa teroris yang ada di Selandia Baru itu dipengaruhi oleh game ini.
Itu saya kira tidak bisa seperti itu.
Oke, kajiannya akan berlangsung cukup mendalam dan cukup lama begitu ya Pak Mas Duki.
Selain kemudian tadi Pak Mas Duki mengatakan ada laporan-laporan dari masyarakat.
Selain aksi kekerasan yang terjadi di Selandia Baru,
Apakah MUI kemudian juga telah menerima laporan-laporan lain terkait dengan game PUBG ini?
Kami belum banyak ya menerima laporan-laporan.
Tetapi memang kami.
Ada beberapa laporan-laporan yang tidak secara langsung terkait dengan game ini.
Tapi lebih kepada ada banyak anak muda kita saat ini yang banyak semacam kecanduan ya.
Kecanduan oleh beberapa.
Ada semacam laporan seperti itu.
Lalu kemudian menjadi rame setelah ada kejadian di Selandia Baru lalu.
Lalu kemudian ya gegerlah masyarakat dengan persoalan ini.
Yang kedua kan juga sebagaimana kita baca di berbagai media online bahwa ada kejadian misalnya di India juga sudah melarang ada permainan game seperti ini.
Karena dianggap menyandukan kepada anak remaja dan dianggap berbahaya.
Itu semuanya kan akan menjadi masukan buat Majelis Ulama Indonesia.
Baik, nah itu dia yang ingin saya tanyakan.
India kemudian tadi Pak Mas Duki katakan juga sudah melarang game ini.
Ada juga informasi ulama Malaysia juga ini didesak.
Untuk mengeluarkan fatwa haram.
Jadi hal-hal ini juga akan menjadi bagian dari bahan kajian untuk mengeluarkan fatwa haram bagi game PUBG ini, Pak Masduki.
Ya, jadi karena ini kajian nggak bisa divonis begitu saja langsung haram.
Oh, ini akan mengeluarkan fatwa haram.
Enggak, belum ke arah sana.
Jadi kita baru masih sebatas melakukan kajian dan akan dikaji secara mendalam.
Lalu kemudian hasil kajian.
Lalu kemudian itu nanti apakah akan dilanjutkan kepada fatwa atau tidak.
Justru setelah dilakukan kajian mendalam.
Jadi masih belum sampai kepada tingkat apakah kita akan mengeluarkan fatwa atau tidak.
Lalu yang kedua, apalagi menyangkut apakah nanti akan ada fatwa haram apa enggak.
Artinya proses pengeluaran fatwa sendiri ini apa namanya prosesnya atau tahap-tahapannya ini seperti apa?
Dan apakah memang sebelumnya sudah pernah
Ada fatwa, fatwa apa pun itu, apakah fatwa mengatur masalah menggunakan game ataupun fatwa haram untuk sebuah game.
Pak Mas Duki?
Tergantung pada urgensi keluarnya fatwa itu.
Satu contoh misalnya kita yang terakhir itu kan juga pernah mengeluarkan fatwa mengenai media sosial.
Cara bermedia sosial yang aman misalnya seperti itu kan.
Itu kan karena setelah banyak sekali terjadi hoax dan segala macam kan.
Nah, seperti itu kan.
Itu mengandung unsur fitnah, mengandung unsur hal-hal yang bisa memutus silaturahim kan seperti itu.
Nah, game ini saya kira juga seperti itu.
Dilihat istilahnya mafsadatnya.
Jadi kan ada mafsadat, ada maslahat.
Sama dengan misalnya maslahat itu ya artinya hal yang bermanfaat dari media sosial misalnya.
Hal yang mafsadat yang berbahaya dari media sosial misalnya.
Media sosial ya.
Sama game ini juga begitu.
Nah, dalam konteks apa namanya game ini kan juga bisa melakukan kolaborasi.
Bisa melakukan satu kerjasama antara satu dengan yang lain, itu manfaat-manfaat ya.
Tapi kecanduan saya kira kalau mengganggu terhadap sistem belajar anak di rumah ataupun di mana saja kan juga itu mafsadat.
Hal-hal yang seperti itu yang harus kita coba hitung semuanya.
Lantas kemudian mungkin kita biasanya juga melibatkan pakar ya.
Pakar itu misalnya ke pakar psikologi seperti apa pengaruhnya dan seterusnya.
Jadi kajian kami insya Allah akan cukup mendalam untuk persoalan ini.
Jadi akan melibatkan multidisiplin keilmuan lah di dalam persoalan-persoalan yang berkait dengan game ini gitu.
Oke, artinya nanti fatwanya juga bisa bermacam-macam bentuknya, bisa berupa larangan, haram atau tidaknya suatu game.
Ataupun juga bisa fatwa mengenai panduan bagaimana bermain sebuah game online.
Bisa berupa panduan.
Sebagaimana media sosial itu kan panduan.
Dalam hal panduan itu bisa haram kalau terjadi begini.
Tidak haram kalau bisa juga bisa begitu nantinya.
Tapi sekali lagi ke arah sana masih jauh.
Oke, Pak Mas Duki.
Fokus pada kajian.
Fokusnya akan pada game PUBG saja atau kemungkinan ada action game lain?
Ya tentu saja karena ini sudah game itu masuk gitu, maka game-game yang lain akan menjadi kajian.
Biar tidak parsial gitu ya.
Terakhir, Pak Mas Duki, apa himbauan dari MUI untuk generasi muda?
Ya, saya kira yang paling pokok buat generasi muda sebagai generasi yang diharapkan di Indonesia sebagai generasi emas.
Marilah kita ya kalau bermain game ya bermainlah silahkan, tapi jangan sampai berlebihan.
Karena generasi muda ini adalah calon pemimpin ke depan.
Dia adalah bagian penting nanti ke depan menjadi bagian dari bonus demografi.
Yang diharapkan produktif untuk negara bangsa ini sehingga kita bisa memenangkan persaingan dengan negara-negara lain.
Kita ini kan sekarang apa namanya terancam sebagai negara ya middle income country trap.
Ya, jadi kita tuh terjebak oleh sebagai negara yang penghasilannya penghasilan tengah, dan jebakannya itu adalah jebakan ya hanya begini aja di tengah terus, tidak.
Atas. Lah kita saya kira generasi muda akan menyokong bisa naik kelas menjadi high income country kalau generasi mudanya itu produktif.
Oleh karena itu marilah ada batas-batas dalam bermain game.
Kira-kira seperti itu ya.
Baiklah, kita akan lihat ke depannya nanti proses kajian ini akan berakhir seperti apa.
Untuk sementara terima kasih Pak Mas Duki Baidowi, Ketua Bidang Informasi dan Komunikasi Majelis Ulama Indonesia.